Wak Sunakim, dia yang biasa azan di kampung ini.
Jadi inget Mang Ocat ya.
Oh iya, kamu sudah bayar utangnya belum?
Yang gayung mah udah, Kum.
Tinggal yang panci yang belum.
Begitu saya cari-cari Mang Ocatnya, kan bencana alam tuh.
Saya juga tahu, Kum. Kalau hutang itu dibawa mati.
Makanya kalau misalnya kayak sekarang nih saya punya uang nih.
Oh, baru mau dibayarin.
Oh enggak, Tin. Tadi mau nanya Entin.
Entin lagi sibuk jadi nggak enak nanyanya.
Ini kok Ciraos sepi banget ya?
Dulunya sih Ciraos tuh rame, Kang, banyak pabrik.
Tapi sekarang pada tutup, bangkrut.
Makanya rumah-rumah pada dijualin, banyak yang cerai.
Aduh, kenapa sampai cerai, Tin?
Suami saya kena PHK.
Saya ditinggal begitu aja.
Katanya sih sekarang udah di Sidoarjo.
Udah nikah lagi.
Kang Aceng kerja di mana?
Istri saya yang kerja di Saudi.
Istri saya tuh kesayangan majikannya, Tin.
Makanya gajinya besar.
Masa saya juga harus kerja?
Nanti yang ngurusin anak sama rumah tangga siapa dong?
Iya, Kang.
Ya, kalau.
masa saya juga harus kerja

Gak tau malu.
Ya mendingan gak usah kerja.
Memangnya gaji di sana besar, Kang?
Rata-rata sih besar, Tin.
Tapi istri saya gajinya paling besar.
karena disayang sama majikannya

Majikannya.
Untuk pindah ke desa Ciraos ini.
Saya juga mengharapkan.
Ceu Yoyoh bisa memberangkatkan.
Tenaga kerja wanita.
Sebanyak-banyaknya. Ya, Pak.
Dan saya selaku kepala desa.
Siap membantu Ciyoyo.
siap membantu ciyoyo
Terima kasih, Pak.
Saya juga akan melakukan sistem pelayanan terpadu satu pintu.
Supaya pengurusan surat-surat.
Izinnya juga lebih mudah dan prosesnya lebih cepat.

Bapak baik sekali.
Kita tidak bisa ngobrol lama-lama di kantor.
Ada keperluan mendadak.
Stop di sini aja, Pak. Ini rumah saya.
Terima kasih ya Pak Kades sudah repot-repot.
Nganterin saya ke sini.
Sudah bilang sekalian jalan.
Selamat berjuang ya, Cek.
Iya pasti, Pak.
Kalau begitu, saya mau lanjutkan perjalanan.
Ya silahkan, Pak. Mangga.
Gimana kamu kalau ketemu istri kamu, Kum?
Ini motornya Aceng.
Itu Aceng. Sama siapa?
Tolong bikinin kopi dua, ada teman saya datang.
Kum, Doi, duduk, duduk.
Udah lama, Ceng?
Baru, baru aja datang.
Ini kopinya lagi dipesen.
Ini kopinya udah mau habis, Kum.
Maksudnya kopi buat kalian.
Ini Akum, ini Idoy.
Penumpang aja nggak ada. Sabar, San. Perut yang nggak sabar. Bikin tulisan aja. Pangkalan ojek.
Punya ya? Kenalan dulu dong.
Eh, Doi, Ceng.
Tolong bilangin istri kalian jangan bawa barang banyak banyak ya.
Emangnya nggak boleh bawa barang banyak?
Dibatesin timbangannya, Ce.
Oh, saya pikir nggak dibatasin.
Kalau lebih dari batas timbangannya, bayarnya mahal.
Lagian, Ce, kalau tidak dibatasin.
Kasian atau pesawatnya.
Kenapa pesawatnya, Kang Dadang?
Ya penuh sama barang-barang istri saya, Doi.
Berarti istri Kang Dadang kalau pulang bawa oleh-oleh banyak?
Anak onta aja kalau diminta sama dia.
Dikasih sama majikannya buat Debbie, Ce.
Sayang aja nggak boleh.
Anak-anak sini itu ya.
Kalau ada mobil aja dikejar-kejar gimana coba kalau ada onta?
Usaha kamari, Kang, lancar?
Alhamdulillah saya juga begitu, Kang.
Seperti orang stres, Kang.
Subuh datang duluan.
Saya pengen ngadain doa syukuran.
Kalau saya ya Doi ya, lagi pengen pasang lampu taman yang temaram.
Iya, saya juga pengen ngecat rumah.
Eh, kalian berdua tuh enak sekali.
Masih ada yang dipikirin, masih ada yang dikerjain gitu.
Kalau saya gimana coba?
Lampu teras nggak romantis.
Rumah udah bagus. Terus mau kerjain apa lagi ya?
Ya udah deh, saya pulang dulu ya.
Ini yang ngajar siapa, Cek?
Dia yang biasa azan di kampung ini.
Jadi inget Mang Ocat ya.
Kamu sudah bayar utangnya belum?
Yang gayung mah udah, Kum.
Tinggal yang panci yang belum.
Begitu saya cari-cari Mang Ocatnya, kan bencana alam tuh.
Saya juga tahu, Kum.
Kalau utang itu dibawa mati.
Makanya kalau misalnya kayak sekarang nih saya punya uang nih.
Terus saya tunda-tunda bayarnya, itu namanya zolim.
Kum, apa sih, Kum?
Kalau misalnya saya ketemu Mang Ocat, saya bayar utang saya berkali-kali lipat.